Pada Maret 2014, Indonesia telah berhasil menerima sertifikasi bebas polio bersama negara anggota WHO di kawasan Asia Tenggara.
Namun kini kembali beresiko tinggi menghadapi kejadian luar biasa atau KLB polio.
Meningkatnya risiko KLB ini muncul setelah ditemukan satu kasus polio tipe 2 yang menyerang anak berusia 7 tahun, tepatnya di Kabupaten Pidie Aceh.
Dan diketahui penderita polio di Aceh ini belum menerima vaksinasi apa pun sehingga imunisasi dasar lengkap atau IDL tidak terpenuhi.
Pasien dilaporkan mengalami gejala demam pada awal Oktober lalu dan keluhan ini dibarengi dengan kelemahan otot tubuh yang membuat tubuh pasien sulit bergerak.
Sebenarnya masyarakat perlu tahu berapa gejala atau beberapa gejala polio apa saja sih yang harus diwaspadai.
Kita lihat dulu, polio itu adalah penyakit menular yang disebabkan oleh virus.
Penyakit ini menyerang saraf dan bisa menyebabkan kelumpuhan, kemudian sulit bernafas, hingga yang paling fatal adalah kematian.
Dari satu dari sekitar 200 orang yang terinfeksi polio ini bisa menyebabkan kelumpuhan permanen.
Dan di antara pasien yang mengalami kelumpuhan ada sekitar 5 hingga 10% yang bisa meninggal dunia saat otot pernafasan tidak bisa bergerak.
Berdasarkan catatan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO, polio umumnya menyerang anak-anak usia di bawah 5 tahun.
Namun siapa saja yang belum mendapatkan imunisasi polio tetap memiliki resiko terkena.
Dan untuk di Indonesia, Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit atau P2P Kementerian Kesehatan mengatakan
Cakupan imunisasi polio di Indonesia ini termasuk rendah.
Di provinsi, ada di 30 provinsi dan 415 kabupaten kota saja.
Untuk itu kebanyakan dari orang yang terinfeksi.
Persen tidak memiliki gejala sama sekali untuk polio.
Atau gejala yang sangat ringan dan biasanya tidak dikenali.
Nah, pada kondisi lain gejala awal yaitu demam, kemudian juga kelelahan, sakit kepala, muntah, kekakuan di leher, dan juga nyeri di tungkai.
Adapun gejala penderita polio ini di antaranya ada polio non-polaris yang dapat menyebabkan tadi seperti saya sebutkan demam, kemudian otot lemas, meningitis, sakit tenggorokan.
Kaki, tangan, leher, dan punggung terasa kaku dan juga sakit.
Sementara itu ada gejala lainnya, yaitu gejala polio polaris.
Di mana menyebabkan sakit kepala, kemudian demam sama, lemah otot, kaki, lengan juga terasa lemah dan mulai kehilangan refleks tubuh.
Dan ini yang harus diwaspadai.
Masa inkubasi virus polio biasanya memakan waktu sekitar 3 sampai 6 hari.
Dan untuk kelumpuhan terjadi dalam waktu
Sampai 21 hari setelah terinfeksi virus polio.
Nah, sindrom pasca polio adalah gejala yang memengaruhi pasien selama bertahun-tahun setelah terinfeksi.
Jadi polio ini tidak bisa hilang.
Akan terus berada di dalam tubuh kita.
Sindrom pasca polio ini menyebabkan sulit bernapas atau menelan, kemudian juga konsentrasi mulai hilang, lemah otot, depresi, gangguan tidur atau sleep apnea.
Kesulitan bernapas, mudah terasa lelah, dan massa otot tubuh mulai menurun sehingga beberapa bagian tubuh Anda akan mulai mengecil.
Lalu untuk penyebarannya, seperti apa sih sebenarnya penyebaran polio ini?
Pencegahannya gampang, tadi seperti sudah disebutkan dalam dialog.
Polio ini menyebar melalui kontak orang ke orang.
Virus masuk ke dalam tubuh melalui mulut, kemudian berkembang biak ke dalam usus, dan kemudian dibuang ke lingkungan melalui feses.
Di mana ia dapat menyebar dengan cepat melalui komunitas, terutama dalam situasi kebersihan dan sanitasi yang buruk.
Polio dapat menyebar ketika makanan atau minuman terkontaminasi oleh feses, kemudian menggunakan atau makan bersama dengan orang yang telah terinfeksi oleh virus polio ini.
Orang yang terinfeksi virus polio tidak memiliki tanda-tanda penyakit dan tidak pernah sadar bahwa mereka telah terinfeksi.
Jadi yang pertama yang paling penting adalah imunisasi.
Merupakan tindakan yang paling efektif dalam mencegah penyakit polio.
Vaksin polio yang diberikan berkali-kali dapat melindungi seorang anak seumur hidup.
Pencegahan penyakit polio juga dapat dilakukan dengan meningkatkan kesadaran masyarakat akan pentingnya pemberian imunisasi polio pada anak-anak.
Kemudian, pencegahan penularan ke orang lain melalui kontak langsung atau droplet dengan menggunakan masker tentunya.
Apalagi saat ini sedang pandemi.
Jadi bagi yang sakit maupun yang sehat, tetap gunakan masker.
Selain itu, mencegah.
Pencemaran lingkungan atau fesal oral dengan pengendalian infeksi dan menerapkan buang air besar di jamban.
Tidak sembarangan dan mengalirkannya ke septic tank.
Jadi tidak ada obat untuk polio, yang ada hanyalah perawatan untuk meringankan gejala.
Terapi fisik digunakan untuk merangsang otot.
Dan meskipun ini dapat meningkatkan mobilitas, tapi tidak dapat mengobati kelumpuhan polio permanen.
Apabila sudah terkena polio, tindakan yang dilakukan yaitu pencegahan.
Sehingga anggota gerak diusahakan kembali berfungsi senormal mungkin.
Dan tentunya segera melakukan pemeriksaan jika gejala klinis sudah berat.